Selamat siang pemirsa, Anda saat ini sedang menyaksikan Insiders bersama saya Rima Demensa.
Potensi pemuda sebagai agen pembaruan dan pembangunan perlu mendapatkan perhatian dan pengembangannya.
Untuk menunjang hal ini, pemerintah melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia mengeluarkan kebijakan dan program kabupaten atau kota layak pemuda.
Lalu, apa visi dan misi program kabupaten atau kota layak pemuda ini?
Untuk itu bersama saya kali ini sudah hadir Deputi 2 Bidang Pengembangan Pemuda Kementerian dan juga Kementerian Pemuda dan Olahraga, yaitu Dr. Haji Muhammad Asrorun Niam Soleh MA.
Apa kabar, Pak Niam?
Penuh dengan semangat pastinya ya.
Semangat muda, semangat dari pahlawan.
Betul sekali. Dan sebelum kita memulai perbincangan kita pada kesempatan kali ini, saya juga ingin mengucapkan selamat untuk Kemenpora yang telah berhasil menyelenggarakan acara tingkat internasional ya Pak ya.
Seperti Asian Games dan juga Asian Para Games.
Terima kasih, ini prestasi untuk bangsa Indonesia dan juga untuk para pemuda Indonesia.
Dan berkaitan dengan penyelenggaraan acara yang dilakukan oleh Kemenpora, ini pun di tanggal 29 Oktober yang lalu juga diselenggarakan Anugerah Kepemudaan, Pak.
Ini mungkin boleh diinformasikan lebih lanjut tentang rangkaian Anugerah Kepemudaan.
Ya, terima kasih.
Acara Anugerah Kepemudaan tahun 2018 yang dilaksanakan 29 Oktober 2018 yang lalu sebagai salah satu rangkaian dari kegiatan Hari Sumpah Pemuda yang mengambil tagline Bangun Pemuda Satukan Indonesia.
Salah satu rangkaian kegiatannya adalah pemberian apresiasi atas ikhtiar pembangunan kepemudaan.
Yang dilakukan oleh individu ataupun lembaga. Di dalam forum itu adalah forum puncak untuk memberikan apresiasi.
Ada anak anak muda kreatif yang bergerak di bidang kepeloporan, di bidang kepemimpinan, di bidang kewirausahaan, bahkan di bidang keolahragaan.
Kita lihat pada saat Asian Games kemarin ada anak anak muda dengan dedikasi, dengan kreativitas, dengan prestasinya mengharumkan nama bangsa.
Tidak hanya sekedar aktif di bidang olahraga, tetapi juga ada yang sempat melakukan selebrasi yang menunjukkan komitmen persatuan.
Bagaimana pada saat silat kemarin setelah mereka dianugerahi juara, kemudian mereka merangkul dua calon presiden.
Itu sebuah spontanitas yang memiliki pengaruh positif di dalam mewujudkan iklim.
Kebersamaan di antara kita.
Itu juga kita berikan apresiasi.
Di samping basisnya personal juga ada basis kelembagaan, yaitu apresiasi terhadap kabupaten dan atau kota yang memiliki concern di bidang pembangunan kepemudaan dengan anugerah kabupaten dan kota layak pemuda.
Nah, ini menarik sekali Pak Niam, karena kalau berbicara seputar anugerah kabupaten dan juga kota layak pemuda, mungkin masih banyak yang belum terlalu mengerti tentang ini.
Mungkin bisa dijelaskan seperti apakah penganugerahan ini berlangsung?
Ya, terima kasih.
Sebagai salah satu mekanisme apresiasi, Kabupaten Kota Layak Pemuda ini dilaksanakan sudah tahun ketiga, tetapi apresiasinya diberikan pada tahun kedua ini sebagai ikhtiar kementerian untuk mendorong partisipasi kabupaten dan juga kota serta pemangku.
Kepentingannya di dalam hal ini adalah bupati, wali kota, kemudian forum pimpinan daerah di masing-masing kabupaten dan kota untuk memiliki sensitivitas sekaligus juga mengarus utamakan kebijakan kepemudaan di dalam program dan juga kegiatannya.
Dengan begitu kemudian kita memberikan stimulasi agar mereka berlomba-lomba dengan prestasi yang dimiliki.
Kemudian kita berikan rekognisi dan juga penghargaan.
Nah, dalam bentuk suatu penghargaan pasti ada kriteria khusus ya Pak untuk mendapatkan penghargaan tersebut.
Untuk penghargaan dari kota dan kabupaten layak pemuda ini sendiri, apakah kriterianya nih, Pak?
Ya, semangatnya adalah semangat mendorong agar berlomba-lomba memberikan yang terbaik kepada kepemudaan, bukan semangat menang kalah.
Karenanya kriteria yang diberikan adalah kriteria.
Sejauh mana program, kegiatan, dan juga kebijakan kebijakan daerah itu memiliki sensitivitas sekaligus juga pemihakan terhadap kepentingan kepemudaan di daerahnya.
Indikator yang paling sederhana adalah indikator sejauh mana regulasi di tingkat daerah memberikan ruang keberperanan yang luas terhadap kepemudaan.
Misalnya, apakah ada perda khusus terkait dengan pembangunan kepemudaan di daerahnya?
Apakah ada regulasi yang mengatur instrumen kepemudaan di dalam keberperanan pembangunan daerah?
Apakah ada perda yang secara khusus mengalokasikan anggaran secara proporsional bagi pengembangan kepemudaan?
Nah, ini pada tingkat regulasi.
Kemudian yang berikutnya adalah pada politik anggaran.
Kita tahu kalau anggaran pendidikan.
Itu diatur melalui konstitusi, melalui undang undang dasar.
Nah, bagaimana pemerintah daerah memiliki sensitivitas untuk mengalokasikan anggaran pada saat perencanaan untuk kepentingan pemihakan terhadap kaum muda.
Itu penting karena dari sisi struktur penduduk kita, lapis usia ini adalah lapis usia yang paling strategis.
Sekaligus juga rawan tentunya ya.
Rawan dalam hal apa?
Rawan terhadap masalah masalah sosial jika tidak dipenuhi secara baik hak hak dan juga aktivitas untuk aktualisasi potensinya.
Itu yang kedua terkait dengan politik anggaran.
Kemudian yang ketiga.
Sejauh mana daerah, kabupaten atau kota memberikan ruang partisipasi baik yang bersifat private maupun yang bersifat publik dalam struktur birokrasi pemerintahan.
Berapa banyak sih yang pegawai berasal dari kaum muda?
Kemudian berapa banyak juga sarana prasarana yang disediakan untuk kepentingan kegiatan kepemudaan.
ini menjadi salah satu indikator
Ini menjadi salah satu indikator yang bersifat kuantitatif yang kemudian pemerintah dalam hal ini Kementerian Pemuda dan Olahraga membentuk panitia seleksi khusus dari ekspertis.
Ada dari unsur perguruan tinggi, ada unsur pemerintah, ada unsur masyarakat.
Unsur perguruan tinggi pun juga dari beberapa guru besar.
Ada dari disiplin keilmuan teknik dari ITB, kemudian ada aspek sosialnya, ada aspek anggarannya, ada wartawan bahkan.
Ini ada pengusaha untuk memberikan penilaian secara objektif bahwa Kabupaten A, Kabupaten B memiliki standar dikualifikasi sebagai kota kabupaten layak pemuda.
Baik, itu dia tadi ya, memang sudah jelaskan bahwa ini memang melibatkan begitu banyak pihak ya Pak ya.
Untuk akhirnya menentukan suatu kota ataupun kabupaten layak dijadikan sebagai salah satu nominasi untuk mendapatkan penghargaan.
Seperti apa perbincangannya? Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami hanya di
Baik pemirsa, Anda kembali di Insiders with Kemenpora.
Dan masih bersama saya Rima Demensa dan juga Deputi 2 Bidang Pengembangan Pemuda.
Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, Dr. Haji Muhammad Asrorun Niam Soleh MA.
Baik Pak Niam, tadi pembicaraan kita sudah sangat menarik sekali ya.
Membicarakan tentang kota ataupun kabupaten layak pemuda.
Nah, di kali ini kita membicarakan seputar bonus demografi.
Bahwa Indonesia sebagai salah satu negara yang memiliki keuntungan dan dikatakan bahwa di tahun 2025 sampai dengan 2030 diprediksi sebagai puncak dari banyaknya usia masyarakat kita yang produktif.

Sebagai lembaga yang sangat berkaitan, yaitu adalah Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Bagaimana menyikapi bonus demografi ini, Pak?
Ya, beberapa program yang didesain oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga, salah satunya Anugerah Kepemudaan.
Dan di dalam anugerah kepemudaan itu ada anugerah kota kabupaten layak pemuda.
Itu didesain untuk mengantisipasi bonus demografi ini.
Kita sangat beruntung.
Memiliki opportunity yang luar biasa untuk bergerak menjadi negara maju.
Proses percepatan di dalam pembangunan dengan daya dukung usia produktif yang sangat dominan.
Kalau menggunakan parameter usia pemuda merujuk Undang-Undang 40 tahun 2009 saja, itu sudah mencapai lebih dari 26%.
Ini adalah usia produktif yang sangat sangat produktif.
Rentang usia 16 sampai 30.
Bukan hanya sekedar potensi.
Tetapi seharusnya inilah usia usia yang sangat produktif yang di pundaknya tertumpu kemajuan bangsa.
Tetapi bagaimana potensi ini bisa diaktualkan.
Dengan memberikan bekal pada aspek pengembangan kepemimpinannya, pada aspek kepeloporannya, dan juga pada aspek bidang-bidang kewirausahaannya.
Kenapa kewirausahaan penting?
Karena kewirausahaan akan mendorong terwujudnya kemandirian.
Kemandirian bangsa pasti akan ditopang sejauh mana tingkat masyarakat yang berwirausaha.
Karenanya Kementerian Pemuda dan Olahraga secara khusus memberikan perhatian terhadap tiga aspek pengembangan bidang kepemudaan ini.
Bidang kepemimpinan, bidang kepeloporan, dan juga bidang kewirausahaan.
Ini juga sejalan dengan.
Direksi dari Presiden Joko Widodo di dalam rentang pemerintahannya untuk mencetak wirausaha-wirausaha baru.
Dan yang menjadi tumpuannya itu adalah wirausaha muda tentunya ya.
Kementerian Pemuda dan Olahraga memiliki strategi tiga lapis di dalam pewujudan kewirausahaan pemuda.
Yang pertama adalah penumbuhan minat dan bakat.
Pemuda dan Olahraga sesuai dengan mandat Perpres 77 tahun 2000.
Mandat koordinasi ada di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Tahap yang kedua adalah pemberian dukungan fasilitasi bagi anak anak muda kreatif.
Yang memiliki jiwa kewirausahaan dan sudah berani memulai.
Tetapi belum cukup bankable, belum dipercaya oleh lembaga pembiayaan.
Kementerian masuk untuk memberikan afirmasi dukungan fasilitasi anggaran untuk memberikan stimulan.
Baru kemudian yang ketiga, bagi mereka yang sudah eksis.
Sudah memperoleh kepercayaan dan sudah siap berkembang.
Kita pertandingkan, kita berikan apresiasi bahwa mereka adalah tunas-tunas baru harapan bangsa.
Jack Ma Jack Ma baru gitu, Nadiem Nadiem baru tumbuh dari anak-anak muda kreatif ini.
Untuk kepentingan itu Kementerian Pemuda dan Olahraga memberikan apresiasi.
Dan puncaknya bersamaan dengan Anugerah Kepemudaan 2018 kemarin.
Baik, berarti bisa dikatakan secara singkat bahwa di sini peran dari Kementerian Pemuda dan Olahraga adalah memberikan wadah ya Pak ya.
Atas apa pun yang dimiliki oleh masyarakat Indonesia, apalagi di usia yang produktif.
Tentunya diberikan melalui dibukakannya lapangan usaha dengan wirausaha tadi dan juga bentuk apresiasi.
Untuk mereka bisa lebih menghargai apa yang memang menjadi.
Kebolehan dan juga kebisaan mereka semuanya.
Oke, ini menarik juga nih Pak, karena kalau membicarakan seputar generasi muda.
Kita tahun depan mendekati pemilihan presiden, tentunya akan sangat cukup bisa dikatakan penuh dengan ada emosi di sana.
Dan juga melibatkan banyaknya generasi muda pula tentunya.
Langkah apa Pak yang akan diambil oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga?
Untuk membuat suatu tindakan yang mungkin tidak meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan.
Betul.
Pemuda adalah pemimpin hari ini.
Bukan pemimpin hari esok ya.
Pemimpin hari ini artinya tanggung jawab kepemimpinan itu sudah melekat pada diri pemuda.
Sejak dia menjadi pemuda.
Bukan menunggu menjadi pemimpin di ranah publik.
Karenanya ketika ada momentum demokrasi melalui pemilihan presiden.
Melalui pemilihan umum legislatif.
Bagaimana kaum muda dengan daya kritisisme dan juga daya koreksi.
Serta daya komitmen untuk berubah menjadi lebih baik.
Itu bisa berpartisipasi secara lebih optimal.
Nah, di satu sisi ada potensi untuk menggerakkan perubahan menuju lebih baik.
Dengan partisipasi kaum muda secara lebih optimal.
Tetapi di sisi yang lain ada fakta apatisme di kalangan pemuda.
Diganjali oleh fenomena hoax.
Fenomena ujaran kebencian.
Kemudian fenomena saling memaki.
Saling menyalahkan dan lain sebagainya.
Saya kira ini juga menjadi koreksi kita bersama.
Bagaimana mewujudkan tatanan politik yang berkeadaban.
Sehingga bisa menjadi teladan sekaligus juga contoh bagi anak anak muda.
Agar mau berpartisipasi di dalam ruang ruang publik secara lebih elegan.
Anak-anak muda dengan karakteristik yang melek teknologi.
Kemudian cenderung berpikir cepat.
Cenderung tidak mau bergerak pada wilayah formalisme.
Ini peluang sekaligus juga tantangan.
Bagaimana para politisi, kemudian para pemegang kebijakan.
Termasuk juga saya ini sebagai mekanisme introspeksi.
Memberikan ruang yang lebih bagi keberperanan mereka.
Sekaligus juga bagaimana mewujudkan kaum muda yang memiliki sensitivitas.
Bahwa hoax itu ya hoax, tidak layak untuk disebarkan.
Ujaran kebencian itu harus dienyahkan.
Di dalam kerangka untuk membangun komitmen harmoni dan juga integrasi nasional.
Itu adalah tanggung jawab kita, tanggung jawab pemimpin, tanggung jawab pemerintah.
Dan juga tanggung jawab kaum muda.
Karena identitas kaum muda itu adalah identitas perubahan menuju lebih baik.
Identitas soal idealisme, identitas soal komitmen untuk mengubah tatanan masyarakat menuju lebih baik.
Jangan sampai larut pada hal-hal yang bersifat instan, bersifat pragmatis.
Ini adalah tantangan kita.
Baiklah, berarti memang segala hal itu selalu berdatangan dua sisi ya Pak ya.
Ada sisi baik dan juga sisi sebaliknya.
Namun yang diharapkan oleh Kemenpora bahwa para kaum muda kita bisa lebih didominasi dengan sisi baik.
Betul, karenanya anugerah kepemudaan itu sebenarnya didesain di dalam kerangka menyampaikan bahwa good news is good news.
Bahwa kabar baik, ada anak-anak yang bagus, memiliki dedikasi, memiliki prestasi.
Patut didorongkan menjadi figur di tengah masyarakat.
Betul, kabar baik pun juga hadir ya Pak ya dari rangkaian acara Asian Games dan juga Asian Para Games nih.
Yang membanggakan sekali untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Bagaimana tidak bahwa di Asian Games kita menempati posisi peringkat keempat.
Dan juga di ASEAN Para Games kita menempati posisi peringkat kelima.
Nah, ini kan adalah sebuah prestasi yang cukup tinggi, Pak.
Nah, bagaimanakah langkah dari Kemenpora untuk terus memberikan motivasi untuk generasi muda lainnya?
Agar mendapatkan, bisa dikatakan mendapatkan prestasi yang jauh lebih baik dan lebih baik lagi.
Betul, perhelatan Asian Games 2018 dan juga Asian Para Games 2018 ini adalah
Persaksian kita semua.
Di mana anak-anak muda Indonesia bisa tampil unggul di depan bangsa.

Sukses tidak hanya sebagai penyelenggara, tetapi juga sukses di dalam prestasinya.
Ini adalah pencapaian terbaik di dalam sejarah perhelatan olahraga tingkat Asia di dalam perolehan medali.
Ini adalah terbanyak.
Ini sekaligus juga menunjukkan dari sisi komparasi anak-anak muda Indonesia itu bisa berkompetisi di tingkat global.
Karena olahraganya adalah olahraga terukur.
Kita tidak mungkin bisa mengolah hanya dengan persepsi saja.
Tetapi semua orang bisa menilai bahwa prestasi ini menunjukkan bahwa.
Pemuda Indonesia dengan karakteristiknya yang khas, karakteristik tak kenal lelah.
Kemudian karakteristik sopan tetapi memiliki kegigihan menjelma menjadi sebuah prestasi.
Dan tidak hanya olahraga tentunya ya.
Ada prestasi di bidang robotik yang beberapa waktu yang lalu memenangkan kejuaraan dunia.
Kemudian ada prestasi di bidang hifdzil.

Ada prestasi di bidang seni musik.
Ada prestasi di bidang fashion.
Ada prestasi di bidang paralayang.
Di berbagai bidang menunjukkan bahwa kita adalah bangsa unggul.
Bagaimana kemudian kita secara bersama-sama meramu, kemudian merawat, memotivasi dan juga mengembangkan.
Agar tunas tunas muda yang berprestasi ini difasilitasi secara baik.
Kemudian menjadi pemimpin bangsa ke depan.
Baiklah, itu dialah semangat dari generasi muda Indonesia yang saat ini ada.
Dan seperti apakah semangat dari pemuda kita lainnya?
Untuk itu jangan ke mana-mana, tetap bersama kami hanya di Insiders with Kemenpora.
Masih bersama kami di Insiders with Kemenpora. Nah,
Langsung saja kita lanjutkan kembali Bapak Niam, pembicaraan kita seputar pemuda dan juga semangatnya.
Berkaitan dengan ini di 10 November lalu juga kita sama-sama sudah mengingat Hari Pahlawan.
Ini bagaimanakah Kemenpora menanggapi hal tersebut dan juga melihat seperti apakah para pemuda saat ini?
Ya, setiap pahlawan ada zamannya.
Dan setiap zaman ada pahlawannya.
Tahun di 10 November 1945 melahirkan pahlawan-pahlawan untuk mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia.
Semangat heroisme yang dikomandoi oleh Bung Tomo.
Mampu menggerakkan perlawanan arek-arek Surabaya.
Itu adalah pada saat revolusi fisik.
Bung Tomo akhirnya dinobatkan menjadi pahlawan nasional.
Yang didahului oleh adanya resolusi jihad dari para ulama Jawa Timur.
Dikomandoi oleh Rois Akbar Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari.
Yang kemudian juga dinobatkan menjadi pahlawan nasional.
Itu adalah revolusi fisik.
Memaknai pahlawan secara simplistik hanya revolusi fisik tentu tidak sepenuhnya tepat.
Karena kalau hanya memberikan pembatasan pahlawan kemerdekaan dalam konteks revolusi fisik.
Berarti kita-kita sekarang nggak mungkin jadi pahlawan.
Nah, karenanya apa sih semangat kepahlawanan itu?
Yang pertama, komitmen cinta tanah air.
Dengan berbagai tantangan kontemporernya.
Cinta tanah air pada saat tantangannya adalah ancaman fisik.
Maka mempertaruhkan jiwa raga untuk kepentingan mempertahankan secara fisik.
Sekarang cinta tanah air dengan tantangan perkembangan teknologi informasi komunikasi.
Bagaimana dengan kreativitas kita menjadikan tools yang didesain sebagai hasil kebudayaan manusia ini.
Bisa memberikan nilai manfaat secara maksimal bagi masyarakat secara umum.
Dan juga mencegah penyalahgunaannya.
Sehingga tidak muncul kasus kasus kekerasan, kasus kasus penipuan, kasus kasus pornografi.
Itu adalah wujud kepahlawanan kita.
Kemudian ada kesukarelawanan.
Dia mendedikasikan diri bukan untuk kepentingan individu semata.
Tetapi kepentingan kolektif masyarakat bangsa.
Di tengah keberbedaan kita sebagai.
Bangsa, berbeda suku, berbeda agama, berbeda ras, berbeda bahasa.
Tetapi komitmen kemanusiaan dan juga komitmen kebangsaan.
Mengatasi suku suku dan juga perbedaan yang berdasarkan etnisitas itu.
Tidak yang usual.
Kalau yang usual itu dilakukan oleh masyarakat secara umum.
Bagaimana pahlawan hadir dengan jiwa kepeloporannya.
Tiga anasir ini menjadi penting di dalam menilai kepahlawanan kita.
Dan itu akan ada di setiap zamannya.
Dengan demikian bagaimana mewujudkan pahlawan zaman now.
Pahlawan yang memiliki jiwa nasionalisme di tengah masyarakat global yang seperti ini.
Kita tidak menjual dan juga menggadaikan negara untuk kepentingan sesuap nasi kita misalnya.
Tetapi kita berjuang mati matian dengan segenap jiwa dan raga.
Untuk menggunakan teknologi informasi semaksimal mungkin kemaslahatan bagi bangsa dan negara.
Bagaimana mencegah ancaman disintegrasi akibat ujaran kebencian, akibat hoax, akibat fitnah yang ditimbulkan oleh kemudahan diseminasi informasi.
Ini bagian dari kepahlawanan kita.
Bagaimana dengan media yang ada kita wujudkan kesukarelawanan.
Membantu teman-teman kita yang kena musibah.
Menyediakan layanan pendidikan bagi anak-anak yang sulit memperoleh akses pendidikan.
Itu bagian dari kepahlawanan kita.
Jadi besar harapannya ya Pak ya untuk para pemuda bisa dapat memberikan yang namanya memberikan kontribusi ya kepada negara kita dalam berbagai hal.
Dan itu banyak sekali anak-anak muda kreatif.
Dengan inovasi, dedikasi, dan kreativitasnya.
Melakukan peran-peran kepahlawanan.
Tugas kita menemukan dan juga mengkabarkan kabar baik ini kepada masyarakat luas.
Baik, terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada Bapak Asrorun Niam yang sudah berbagi informasi tentunya pada kesempatan kali ini.
Yang dapat kita pastikan bahwa hanya ada satu pantangan untuk para kaum muda.
Yaitu adalah pantang menyerah.
Karena dengan hidup di zaman yang semuanya serba dipermudah.
Kita hanya perlu satu.
Yaitu memiliki kemauan.
Dan semuanya bisa kita wujudkan.
Dan untuk itu sekali lagi terima kasih kepada Bapak Niam.
Untuk informasi yang telah dibagikan dan semangat yang insya Allah kita bagikan pula kepada semua yang ada yang menyaksikan ya.
Dan akhir kata, saya Rima Demensa pamit undur diri.
Sampai jumpa di Insiders berikutnya.